Jumat pagi puluhan pegiat Bike to Work menggelar aksi goes aspirasi di ruas Jalan Jenderal Sudirman, Jakarta Pusat.
Mereka menilai jalur sepeda yang tersedia saat ini belum mencukupi kebutuhan para pesepeda di ibu kota.
Pasalnya, rata-rata lebih dari 2.000 pesepeda memanfaatkan jalur sepeda di Jakarta untuk beraktivitas setiap hari.
Kita punya jalan raya di Jakarta itu sekitar 6.700 km lah ya.
Nah, paradigmanya di masyarakat harusnya melihat bagaimana jalur sepeda itu menjadi citra baru terhadap transportasi DKI Jakarta.
Pada 16 November lalu, setelah sempat mencoretnya.
Komisi B DPRD DKI Jakarta memasukkan kembali anggaran jalur sepeda yang diputuskan dalam rapat pembahasan RAPBD 2022.
Namun nilainya hanya 7,5 miliar rupiah.
Anggaran tersebut bukan untuk membangun jalur sepeda baru.
Miliar rupiah dimanfaatkan untuk optimalisasi atau perbaikan jalur sepeda.
Dua miliar untuk evaluasi jalur sepeda yang sudah ada.
Dan 500 juta rupiah untuk sosialisasi hasil evaluasi.
Terakhir kami juga sudah melakukan pembahasan bahwa untuk jalur sepeda.
Memang akan dilakukan yang namanya evaluasi komprehensif.
Jadi ada anggaran evaluasi nanti.
Ditambah dengan anggaran untuk optimalisasi jalur sepeda berdasarkan hasil evaluasi.
Tentu setelah dilakukan evaluasi, ada rekomendasi-rekomendasi yang harus ditindaklanjuti.
Maka harus juga disiapkan anggaran untuk tindak lanjutnya.
Pengguna jalur sepeda menyayangkan jika Pemprov DKI Jakarta
Tahun depan tak menambah jalur sepeda.
Kecewa, kecewa banget soalnya aku kan tiap hari kerja.
Terus komuter ke mana-mana di Jakarta itu kan pakai sepeda.
Jadi bakal ngerasa gimana ya, yang sekarang aja jalur sepeda yang udah ada aja.
Kita ngerasa kayak dianaktirikan sebagai pesepeda.
Karena ya sering jalurnya kan diserobot tuh.
Jadi ditutupin sama mobil-mobil yang parkir.
Sama tukang jualan, motor-motor juga yang pada masuk jalur ke situ.
Apalagi kalau sampai dihapuskan.
Pesepeda bakal lebih tersingkirkan lagi.
Menurut Dinas Perhubungan DKI Jakarta,
Hingga 18 November 2022, ada 103 km jalur sepeda di ibu kota.
Hingga akhir tahun 2022, rencananya jalur sepeda akan ditambah 196 km.
Sehingga tahun ini total jalur sepeda di Jakarta menjadi sekitar 300 km.
Dilihat dari sudut pandang positif,
Selain untuk mendukung para pengguna sepeda,
Keberadaan jalur sepeda juga dapat menjadi salah satu cara.
Untuk mengurangi pencemaran udara di Jakarta.
Jalur-jalur sepeda yang eksis pun kerap disalahgunakan.
Ada yang digunakan untuk lahan parkir.
Atau bahkan dilintasi kendaraan lain seperti sepeda motor.
Perlu evaluasi mendalam.
Apakah sejauh ini jalur sepeda telah benar-benar berfungsi sebagaimana mestinya?
Victor Pangaribuan, Fajar Bolivia, Jakarta.